bawa dia keluar
Dudung, mereka membunuh Dudung, Pak.
Tinggal.
Di rumahnya itu.
Siapa yang membunuh?
Ada yang dibunuh katanya.
Ada yang dibunuh. Siapa?
Kami petani dari Desa Banjarsari.
Kami mengurus sawah dan perkebunan Ibu Sari.
Jangan, jangan. Lupakan semua yang udah aku omongin.
Tolong aku, bawa aku pergi.
Neng katakan Dudung.
Dudung udah mati.
Mereka menggantungnya di atas pohon.
Dan tolong aku melarikan diri dari tempat ini.
Kau melarikan diri.
Kau Neng Tuti kan?
Kamu harus ikut kami ke sana.
Siapa yang memulai semua ini? Hah?
Jangan berisik begitu.
Kau membuat mereka takut.

Jauhkan aku dari orang-orang ini, Bu.
Kami memang bermaksud demikian.
Karena Dudung kematiannya kami membuat sangat marah.
Mungkin perempuan ini pembunuhnya.
Tidakkah kalian sadari?
Astuti terlalu lemah untuk...
Memang dia sudah punya niat.
Katanya dia sudah bosan itu.
Akhirnya niatnya dilaksanakan juga.
Kami telah memeriksa mayat Dudung.
Tubuhnya luka-luka memar.
Dan buka mata kalian lebar-lebar.
Anak malang ini demikian lemah.
Memukul lalat pun dia tidak berani.
Barangkali kami terburu nafsu, Bu.
Kau urus mayat dulu.
Suruh mereka menguburnya.
Cepat, urus mayat ini.
Oh, yang ini.
Masjid besar itu.
Ajengan sendiri yang membangunnya.
Banyak orang berguru ke sana.
Menyebut namanya saja, Den.
Anak kecil semua tahu deh.
Sudah kesohor namanya.
terima kasih banyak pak liman
Aduh, jangan deh. Jangan.
Nggak usah, Den.
Nggak usah lah. Bapak.
Terima kasih, Den.
Sebentar lagi dia datang.
Ada tamu rupanya.
Saya Herman. Saya datang ke sini mau minta.
Saya sudah tahu maksudmu.
Ini Nak Aswin, teman anakku yang pergi dari tempat kosnya.
Nah, Aswin sampai sekarang tidak pernah lagi mendengar kabar tentang anakku itu.
Anak itu memang tidak mau dilarang.
bisakah kita pergi sekarang
Sekarang juga ke Banjarsari, Pak.
Besok saja, Nak.
Besok saja kita pergi ke sana.
Kau kan perlu istirahat.
Terjadi gerhana bulan.
Tapi apa hubungannya Astuti dengan Gerhana, Pak?
Dengan kekasihmu, aku belum tahu.
Niat jahat si Sari.
Aku dapat menjawabnya.
Tapi bukan sekarang.
Kenapa harus dari dalam gudang?
Sayang Pak Komar udah pergi.
Ini jalan keluar yang dibicarakan Pak Komar.
ini jalan keluar yang dibicarakan pak komar
pak omar pak omar
Sepertinya aku mengenal wajah ini.
Laila.
bawa dia keluar
Anak tolol. Kenapa kau biarkan dia terbakar, ha?
Kau senang kalau dia terbakar hidup-hidup?
Sehingga kau tidak capek lagi untuk mengubar-ubar lila.